Melalui surat keputusan nomor HK 0107 garis miring Menkes garis
Tentang pedoman pencegahan dan pengendalian COVID-19.
Yang dikeluarkan 13 Juli 2000.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto memberikan rekomendasi.
Agar rapid test tidak lagi digunakan.
untuk mendiagnosa orang yang terinfeksi COVID-19.
Hasil rapid test yang secara ilmiah dinilai tidak akurat.
Dan memberikan kemungkinan terjadinya hasil negatif maupun positif palsu.
Menjadi penyebab metode tes cepat ini dinilai tidak efektif.
Dr. Andani Eka Putra adalah salah satu tenaga medis.
Yang mendukung penggunaan metode usap atau PCR atau swab test. Berarti sekarang hubungi dia.
Dalam mendiagnosis orang ketimbang penggunaan rapid test.
Bahkan Kepala Pusat Diagnostik dan Riset Penyakit Infeksi
Fakultas Kedokteran Universitas Andalas.
Unand Padang, Sumatera Barat ini.
Sudah lebih dulu meninggalkan metode rapid test.
Saat melakukan upaya pengendalian wabah COVID-19 di Sumatera Barat.
Dan berhasil menjadikan Sumbar yang berada di posisi 5 besar nasional.
Dengan kasus positif tertinggi se-Indonesia.
Menjadi salah satu provinsi yang berhasil menekan persentase positif.
Atau positivity rate menjadi 1,2%.
Bahwa WHO tidak merekomendasikan rapid test.
Baik itu deteksi antigen maupun deteksi antibodi.
Dan saya percaya itu. Rapid test itu kelemahan fatalnya adalah
Minggu pertama itu nggak bisa didetek.
Yang kedua, kemungkinan reaksi silang itu ada.
Cross reaksi itu ada.
Karena tubuh kita juga punya human coronavirus ya.
Sekitar 15% full oleh nah itu.
Makanya untuk kondisi saat ini WHO itu butuh diagnosa yang pasti-pasti aja.
Dan itu adalah PCR.
Pendapat berbeda datang dari Dr. Triunis Miko Wahyono.
Kepala Program Studi Epidemiologi Universitas Indonesia.
Dia tidak setuju rapid test dihapuskan dari syarat perjalanan.
Dan sejumlah kegiatan yang membutuhkan hasil tes secara cepat.
Apalagi sejumlah wilayah belum memiliki laboratorium yang memadai untuk dilakukannya PCR.
Triunis bahkan menyebut menghilangkan penggunaan rapid test adalah tindakan yang tidak adil.
biaya yang diperlukan untuk menghilangkan penggunaan rapi tes adalah tindakan yang tidak adil
Diperlukan untuk PCR jauh, Mbak. Jadi kalau rapid
Tes 150 ribu.

Apa yang mau dilakukan untuk mau kalau kita tes pegawai negeri gitu atau tes pas perguruan tinggi pakai PCR?
Apa enggak menderita itu rakyat Indonesia?
1 juta dia harus keluarkan untuk tesnya saja.
Jadi jangan bicara soal rapid test dihilangkan.
Jadi kalau bicara dulu.
Tentang biayanya, kemungkinannya.
Kalau tidak mungkin, kalau tidak mungkin.
Jadi kalau tidak mungkin, tidak mungkin dilakukan.
Ya udah, alternatifnya adalah rapid test.
Sesuai dengan aturan baru Kementerian Kesehatan.
Maka rapid test nantinya hanya akan digunakan saat ada keterbatasan kapasitas pemeriksaan tes usap atau swab PCR.
Ketika melakukan screening pada populasi spesifik dan situasi khusus.
Salah satunya untuk penguatan pelacakan kontak seperti di lapas.
Panti jompo, panti rehabilitasi, pesantren, serta kelompok-kelompok rentan lain.
Lebih lanjut, Badan Kesehatan Dunia WHO merekomendasikan rapid test untuk tujuan penelitian epidemiologi atau penelitian lain.
Sementara untuk kepentingan diagnostik,
Pemeriksaan kepada seluruh pasien yang terduga terinfeksi dilakukan dengan metode deteksi molekular Nucleic Acid Amplification Test (NAAT).
Sufiani Tanjung, Edwin Arman, Jakarta.